Sementara untuk memenuhi kebutuhan uang pecahan menjelang Lebaran,
Bank Indonesia wilayah Jawa Timur telah menyiapkan uang pecahan baru.
Angka itu lebih besar dibanding tahun lalu yang hanya 19 triliun rupiah.
Kebutuhan masyarakat akan pecahan uang baru di setiap hari raya Idul Fitri.
Sudah diantisipasi oleh Bank Indonesia.
Untuk tahun ini Bank Indonesia menyiapkan uang pecahan baru.
Senilai 120 triliun untuk seluruh Indonesia.
Sementara untuk wilayah timur atau regional 4.
Bank Indonesia sudah menyiapkan Rp23,5 triliun.
Angka ini lebih besar dibandingkan tahun sebelumnya yang hanya mencapai 19 triliun.
Peningkatan jumlah ini setelah melihat perekonomian Jawa Timur yang meningkat setahun terakhir.
Selain itu juga dipengaruhi adanya kebijakan gaji 13 dan 14 bagi PNS.
Yang dipastikan menuntut ketersediaan uang pecahan baru yang lebih besar lagi.
Bank Indonesia akan menyerahkan uang pecahan baru tersebut.
Pada seluruh bank pemerintah maupun swasta.
Yang semuanya terdiri dari 62 bank dan 64 BPR atau Bank Perkreditan Rakyat.
Yang tersebar di seluruh kota di Jawa Timur.
Estimasi kebutuhan uang untuk Ramadan 2016 itu sekitar 23,5 triliun.
Ini memang meningkat dibanding tahun sebelumnya.
Kalau tahun sebelumnya itu sekitar 19 triliun.
Sementara itu, bank milik pemerintah yang menyalurkan.
Uang pecahan baru akan memperlakukan pembatasan penukaran kepada masyarakat.
Satu orang atau satu KTP hanya bisa menukar uang satu kali.
Dengan batasan penukaran sebesar Rp3.700.000.
Yang terdiri dari pecahan mulai dari Rp2.000 hingga Rp100.000.
Persen lah kalau peningkatan untuk sekarang sama hari-hari biasa sama sekarang. Pak, uang pecahan berapa, Pak, yang paling besar? Uang paling besar yang laku 5.000 sama 2.000.
Untuk menghindari maraknya peredaran uang palsu.
Bank Indonesia menghimbau masyarakat menukarkan uang di bank-bank pemerintah maupun swasta.
Yang secara resmi sudah ditunjuk sebagai penyalur uang pecahan baru.